Presiden Joko Widodo meminta selain dengan cara hard power atau tegas dan keras pemberantasan aksi terorisme di tanah air juga harus menggunakan langkah soft power atau tindakan preventif.
Hal tersebut disampaikan saat membuka rapat terbatas yang membahas topik pencegahan dan penanggulangan terorisme di Istana Kepresidenan Jakarta pada Selasa siang.
Menurut Jokowi, langkah soft power atau langkah preventif yang dilakukan seperti mensosialisasikan bahaya paham radikalisme ke lingkungan tempat tinggal, dunia pendidikan, dan ruang publik lainnya.
Presiden juga menyebut peristiwa bom bunuh diri di Surabaya yang melibatkan anggota keluarga sebagai peringatan awal bagi seluruh masyarakat agar lebih waspada terhadap doktrinasi dari ideologi terorisme.
Karena terorisme adalah kejahatan yang luar biasa, maka juga.
Harus dihadapi, dilawan, diperangi juga dengan cara-cara yang juga luar biasa.
Sekali lagi saya ingatkan, ideologi terorisme telah masuk kepada keluarga kita, ke sekolah-sekolah kita.
Untuk itu saya minta pendekatan hard power dengan soft power ini dipadukan, diseimbangkan dan saling menguatkan sehingga aksi pencegahan dan penanggulangan terorisme ini bisa berjalan jauh lebih efektif lagi.